Kita akan pantau langsung bagaimana kondisi beberapa moda transportasi yang telah beroperasi normal.
Di hari pertama PSBB masa transisi.
Telah terhubung bersama kami Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia di Stasiun MRT Fatmawati, Jakarta.
Dan juga ada Miladia Rahma di Terminal Transjakarta Pasar Minggu.
Iya, dan kita ke stasiun MRT dahulu dengan Mahardika Utama.
Selamat pagi, Dika.
Dari pantauan Anda, bagaimana situasi di stasiun MRT Fatmawati hari ini?
Dan bagaimana antisipasi kepadatan penumpang di hari pertama MRT beroperasi secara normal ini?
Ya, selamat pagi Amelia dan Sarah.
Saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi kalau kita bicara soal situasi kepadatan penumpang di stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia.
Tempat saya melaporkan saat ini memang belum tampak adanya lonjakan penumpang.
Seperti yang diperkirakan setelah masa PSBB diperpanjang tetapi memasuki masa transisi.
Dan begitu pula di stasiun-stasiun lainnya.
Di stasiun Lebak Bulus misalkan yang biasanya ada lebih dari 150 penumpang pada pagi hari atau pada peak hour.
Pada pagi hari ini hanya terdapat 30 orang penumpang saja.
Itu artinya belum terjadi peningkatan atau lonjakan jumlah penumpang.
Yang tampak di stasiun MRT baik di Lebak Bulus, Fatmawati.
Ataupun juga di stasiun Bundaran Hotel Indonesia merupakan salah satu stasiun terakhir di jalur MRT ini.
Dan pihak MRT pada masa transisi ini juga menerapkan sejumlah skema baru.
Yang tadi sudah disebutkan.
Sebelumnya adalah dengan menambah jumlah armada dari 4 menjadi 7 rangkaian kereta yang dioperasikan.
Dan headway atau jarak waktu tunggu antar kereta pun juga dipangkas dari 30 menit menjadi 10 menit saja.
Dan meski demikian jumlah penumpang masih tetap dibatasi, yaitu hanya sebanyak 65 orang penumpang per kereta.
Atau sebanyak 390 orang penumpang di setiap rangkaian atau di setiap satu rangkaian.
Dan jam operasional pun juga akan ditambah yang tadinya hanya pukul 6 sampai pukul 6 sore saja.
Menjadi mulai pukul 5 pagi hingga pukul 9 malam.
Dan ini akan dilihat trennya sampai hari Minggu nanti karena diperkirakan pada hari Senin.
Peningkatan jumlah penumpang akan terjadi bersamaan dengan sudah mulainya aktivitas-aktivitas perkantoran di sekitar jalur MRT.
Dan nanti ketika adanya peningkatan penumpang.
Tadi saya mewawancarai William Sabandar, Direktur Utama dari PT MRT Jakarta.
Menyatakan bahwa pihaknya akan mengoperasikan 14 kereta.
atau empat belas rangkaian kereta yang dioperasikan
Pada jam sibuk atau pada peak hour mulai pukul 7 sampai pukul 9 pagi.
Dan pada malam hari ketika bubaran kantor.
Dan pihaknya juga akan tetap mengedepankan protokol kesehatan.
Seperti pemeriksaan suhu, lalu memeriksa jarak fisik antara penumpang.
Mulai dari area tunggu, loket, peron, sampai di dalam area kereta.
Dan di dalam kereta sendiri akan dipasangi tanda-tanda untuk penumpang yang nantinya akan berdiri di dalam kereta.
Itu artinya jarak 1 meter antara satu penumpang akan tetap diberlakukan.
Sehingga jarak fisik atau physical distancing tetap terjaga di dalam kereta.
Dan aturan lainnya adalah dilarang untuk berbicara ataupun juga bercakap-cakap lewat telepon.
Ketika berada di dalam kereta karena dikhawatirkan akan ada penularan atau penyebaran droplets.
Yang bisa berisiko melakukan menjadikan penularan COVID-19 di dalam armada MRT Jakarta.
Dan selain itu antisipasi lain.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, pihak MRT Jakarta juga tengah berupaya untuk berkoordinasi.
Dengan pengelola pengelola gedung di sekitar jalur MRT untuk memfleksibelkan jam kerja para karyawannya.
Jadi tidak masuk bersamaan pada pukul 8 pagi, tetapi dipecah menjadi pukul 8, 9 atau pukul 10 pagi.
Dan begitu pula dengan waktu kepulangannya agar tidak terjadi penumpukan penumpang di jam yang sama. Amelia dan Sarah. Ya, terima
Kasih Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia yang melaporkan langsung.